Pemerintah akan memberikan apresiasi dan penghargaan terhadap para atlet peraih medali.
Baik emas maupun perak dalam Olimpiade Rio.
Bentuk penghargaan tidak hanya berupa uang bonus, tapi juga uang pensiun.
Jadi kalau bagi yang mendapatkan medali untuk medali emas.
Rio kemarin akan mendapatkan pertama kali dalam sejarah itu adalah 5 miliar per orang.
Miliar per orang, kemudian kalau perak itu 2 miliar.
Sama di luar itu, kalau taruhlah kayak Owi sama Butet, Sri Wahyuni dan Eko.
Itu kalau masih aktif nggak dapat uang pensiun.
Tapi kalau sudah nggak aktif, dapat uang pensiun.
Kalau yang emas itu 20 juta per bulan, perak itu 15 juta per bulan.
Itu sampai beliau-beliau ini dipanggil yang kuasa.
Atau yang bersangkutan itu pindah kewarganegaraan. Gitu.